Sebagai antisipasi kemacetan di daerah Cadas Pangeran Sumedang, calon pemudik dapat menggunakan sebagian ruas tol Cileunyi Sumedang Dawuan atau tol Cisumdawu.
Seperti apa kondisi jalur alternatif Cisumdawu tersebut? Berikut liputannya.
Jika Anda datang dari kota Bandung, maka jalan tol Cisumdawu Seksi 2 ini berada sekitar 15 menit dari alun-alun kota Tanjung Sari.
Dan tidak jauh dari depan kampus Universitas Winaya Mukti.
Kemudian Anda belokkan ke kiri, Anda ambil dan akan bertemu dengan jalan ini.
Seperti apa jalur alternatif Jalan Cadas Pangeran ini? Mari kita ikuti bersama.
Ruas perjalanan dimulai dari daerah Citali, Kecamatan Pamulihan, dengan kondisi jalan berbukit.
Di kiri kanan jalan minim sekali ada rambu-rambu sehingga Anda harus ekstra waspada.
Penerangan pun belum tersedia, sehingga tidak disarankan untuk dilalui malam hari.
Saat kami melalui jalur tol ini, belum ada kendaraan lain yang melintas. Justru banyak pengendara motor yang ngabuburit.
Dengan kondisi ini, maka jalur tol Cisumdawu ini hanya digunakan sebagai alternatif atau dalam keadaan darurat.
Yakni jika terjadi kemacetan parah.
Atau longsor di jalur Cadas Pangeran selama masa arus mudik.
Pada 7 hari sebelum dan sesudah Lebaran, jalur ini tidak diperkenankan untuk dilintasi truk atau angkutan besar lainnya.
Setelah melalui perjalanan sepanjang 5 km dengan jarak tempuh kurang lebih 30 menit.
Kami pun keluar dari jalan tol dan menyusuri jalan raya kembali di daerah Samoja, Kecamatan Sumedang Selatan.
ketika kami menuju ke daerah sumedang kami menemukan jalan tol yang berbeda
Patung kuda ini menjadi petanda berakhirnya jalur mudik alternatif yang melewati jalur tol seksi 2 Cisumdawu.
Dan di sini kita bertemu lagi dengan jalur utama Jalan Raya Sumedang.
Terus pantau arus informasi mudik agar Anda dalam perjalanan mudik selalu aman dan lancar.
Wilam Nasution, Sumedang.